Dan kita sudah mengetahui DPR menginisiasi revisi Undang-Undang KPK.
Beberapa kewenangan spesial milik KPK selama ini akan dipangkas.
Kami akan sajikan sekarang perbandingannya.
Dan mengapa publik harus ikut bersuara memberikan penolakan?
Kita lihat sekarang.
Ini dia, yang pertama adalah lini masa polemik revisi Undang-Undang KPK.
Jadi jangan kaget ketika ada muncul revisi Undang-Undang KPK sekarang.
Kemudian sudah diketok dan akan diinisiasi oleh DPR.
Karena ini sudah berjalan sejak tahun 2017.
Jadi sudah ada wacana revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tentang KPK.
Yang muncul dibahas, sempat muncul.
Tapi kemudian ditahan, tidak jadi dilanjutkan.
Kemudian 5 September kemarin DPR sudah menyepakati revisi Undang-Undang KPK yang menjadi inisiatif DPR.
Dan rencananya targetnya akan disahkan pada tanggal 30 September 2019.
Sedikit pengingat, 30 September 2019 ini adalah waktu akhir masa jabatan.
dpr yang sekarang dpr dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Karena 1 Oktober itu DPR yang baru akan dilantik.
Jadi memang ini sangat-sangat tahap akhir sekali ya.
Jadi ingin seperti ingin memberikan legacy ya.
Seperti ingin memberikan legacy kepada masyarakat, yaitu berupa revisi Undang-Undang KPK.
Dan jangan lupa pada bulan Desember nanti ada 5 pimpinan baru KPK yang akan dilantik.
Jadi kita sudah bisa melihat ya sambungannya atau flow-nya seperti apa sebenarnya.
Di balik rencana revisi Undang-Undang KPK ini.
Dan apa saja sebenarnya dipermasalahkan?
Ini dia draft R ini perbandingan.
Di sebelah kiri ini adalah draft RUU dari DPR, dari inisiasi.
Sebelah kanan adalah Undang-Undang KPK yang ada saat ini.
Pertama adalah KPK tidak kalau yang sekarang KPK adalah lembaga ad hoc, independen yang bukan bagian dari pemerintah.
Sedangkan dari revisinya adalah KPK menjadi lembaga pemerintah, bukan lagi lembaga negara independen.
tidak berdiri sendiri
Tidak berdiri sendiri.
Bergabung ke pemerintah, bergabung di eksekutif ya.
Yang berikutnya, sekarang ini sistem kontrol berada di internal KPK ya.
Internal KPK melalui keputusan dan kepemimpinan bersifat kolektif dan kolegial.
Ini sempat dipermasalahkan tadi, mungkin Anda mendengar pernyataan dari Arsul Sani yang mengatakan
Selama ini KPK tidak pernah menyampaikan, memberikan laporan kepada DPR bagaimana kinerjanya selama ini.
Nah, ini kemudian yang menurut DPR bahwa KPK perlu diawasi oleh Dewan Pengawas.
Dan Anda bayangkan, Dewan Pengawas ini.
Nantinya akan dipilih oleh panitia seleksi, kemudian diberikan ke DPR dan akan fit on proper test di DPR.
Siapa saja dewan pengawas? Isinya ada dari DPR, ada dari pemerintah, ada dari masyarakat.
Anda bisa membayangkan jika KPK katakanlah ingin menangkap anggota DPR yang tersangka korupsi.
Jadi harus ke Dewan Pengawas dulu mendiskusikan ini dilanjutkan atau tidak.
Jadi itu kira-kira yang kemudian dipandang oleh banyak pihak ini sebagai bentuk penyempitan.
Kuasa dari KPK.
Yang menarik lagi, kita tahu selama ini KPK yang spesial adalah soal penyadapan, apalagi soal OTT.
OTT tentu saja menjadi backbone KPK selama ini karena memang itu kasus-kasus OTT sangat sulit untuk dihentikan, bukan dihentikan ya.
Sangat sulit kemudian dibantahkan atau kemudian dilakukan pra peradilan.
Nah, dalam OTT tentu saja ada penyadapan, peran penyadapan di sini sangat penting.
Nah, kalau sekarang kalau penyadapan.
Sekarang penyadapan hanya dilakukan atas izin pimpinan KPK saja.
Sudah bisa menyadap sesuai dengan proses penyidikan yang sedang berlangsung.
Nah, jika nanti revisi undang-undang ini diketok, sudah disahkan.
Maka KPK melakukan penyadapan setelah mendapat izin dari Dewan Pengawas.
Jadi kebayang, dewan pengawasnya isinya anggota DPR, masyarakat, dan pemerintah begitu ya.
Misalnya ada anggota DPR yang ingin disadap, jadi minta izin dulu ke Dewan Pengawas, terus belum tentu mendapat izin.
Kalau misalnya ini berkaitan dengan teman-temannya sendiri atau di kelompoknya sendiri, pasti ada penolakan yang cukup sulit.
Begitu juga dengan pemerintah.
Misalnya ada penyelenggara negara yang melakukan korupsi, kemudian akan disadap, akan dilakukan OTT.
Dan itu harus izin dulu ke Dewan Pengawas, ketika sudah ketok baru boleh. Itu.
Dan tidak hanya soal penyadapan, tapi juga soal penyelidikan.
Hal-hal dasar pun juga harus kemudian dikoordinasikan dengan dewan pengawas.
Dulu baru boleh dilanjutkan atau tidak.
Nah, yang berikutnya adalah soal ini penyidik.
Penyelidik hanya boleh dari kepolisian, kemudian penyidik dari Polri, Kejagung, dan PPNS.
Ini kita lihat yang nomor 4, kalau sekarang ini penyelidik dan penyidik KPK dari Polri, Kejagung ada juga.
Tapi KPK juga bisa melatih penyidik dari internal.
Jadi ada dari internal KPK sendiri, rekrutmen sendiri.
Tapi kalau misalnya draft dari RU dari DPR, penyelidik hanya boleh dari kepolisian.
Penyidik dari Polri, Kejagung, dan PPNS.
Ini dipandang akan cukup menyulitkan dan kemudian akan cukup bisa memberikan keterbatasan bagi KPK dalam merekrut para pegawainya.
Kita lihat yang berikutnya apa?
Yang berikutnya, ini dia.
yang selama ini memang jauh
Yang selama ini memang jadi ciri khas juga oleh KPK.
Kita tahu setiap tahun itu pasti semua pejabat negara minimal eselon 3 kalau tidak salah.
Itu wajib melaporkan LHKPN mereka, penyelenggara negara ya.
Setiap penyelenggara negara ini dia.
Yang sekarang adalah setiap penyelenggara negara wajib melaporkan LHKPN ke KPK.
Nah, revisinya adalah KPK tidak berwenang lagi dalam LHKPN.
Anda bisa bayangkan bagaimana kita bisa mengetahui.
Kita bisa mengecek apakah misalnya calon kepala daerah itu bersih atau tidak.
Atau kita bisa memantau kinerja wakil rakyat kita bersih atau tidak.
Bagaimana mereka kemudian mengumpulkan harta kekayaannya selama ini kita tidak bisa lihat lagi jika kemudian RUU ini disahkan ya.
Berikutnya, KPK harus bersinergi dengan lembaga penegak hukum lain.
Ini dari RUU.
yang selama ini berlangsung adalah kpk
yang selama ini berlangsung adalah kpk
Yang selama ini berlangsung adalah.
yang selama ini berlangsung adalah kpk
yang selama ini berlangsung adalah kpk

Bisa melihat ya.
Jadi kalau ini diwajibkan untuk bersinergi dengan lembaga penegak hukum.
Kalau yang sekarang adalah mengkoordinasikan, memberi supervisi kepada instansi lain yang berwenang memberantas korupsi.
Ini sebenarnya sudah dilakukan ya.
Ini sebenarnya sudah dilakukan dan KPK juga beberapa kali dikritik soal ini.
Anda mungkin masih ingat kasus jaksa yang terjaring OTT KPK.
Pertama, Juni lalu ada jaksa OTT KPK di Kejati DKI Jakarta.
Kemudian yang baru-baru ini adalah jaksa di Yogyakarta.
Untuk jaksa di Kejati DKI Jakarta, kalau Anda ingat, kemudian ada dua jaksa diserahkan penanganan kasusnya, dikembalikan kepada Kejaksaan Agung.
Sementara yang di Jogja, jaksa di Jogja, kemudian jaksa ini justru diserahkan dari Kejaksaan Agung diserahkan kepada KPK.
Jadi sebenarnya kalau soal ini mungkin sudah dikoordinasikan selama ini ya.
Tapi kalau untuk sinergi dengan lembaga penegak hukum lain, sepertinya memang ditegaskan lagi bahwa ada kewajiban dari KPK untuk melakukan ini.
Kita lihat kemudian yang berikutnya apa?
Oke, ini dia yang terakhir. Yang terakhir adalah KPK bisa mengeluarkan SP3.
Ini yang menarik, KPK bisa mengeluarkan SP3 untuk penyidikan dan penuntutan yang belum selesai dalam setahun. Ini.
Ini tentu menimbulkan banyak protes ya dari banyak pihak, kemudian dari aktivis, dari akademisi juga.
Karena apa? Karena selama ini ciri khas KPK adalah tidak mengenal SP3.
Jadi masuk KPK itu udah pasti diproses.
Udah sampai vonis, sudah sampai hukuman pokoknya.
Jadi ini yang kemudian membuat KPK tidak spesial lagi.
Anda bisa bayangkan banyak kasus korupsi yang kompleks yang penyidikannya membutuhkan waktu beberapa tahun.
Kita tahu ada banyak kasus yang dengan nilai kerugian negara yang besar.
Kasus soal korupsi KTP elektronik saja itu kan sampai sekarang masih terus berlanjut ya.
Dan sekalipun sudah ada beberapa orang yang ditetapkan tersangka.
Sudah ada yang dijatuhi hukuman, tapi terus digali oleh KPK.
Karena masih melihat ada keterlibatan pihak lain yang sampai saat ini belum dihukum.
Jadi Anda bisa membayangkan sekarang betapa ini semua harus menjadi perhatian kita sekarang.
Dan tentu saja yang harus kita ingat juga.
Sekarang semuanya kita DPR sudah menginisiasi ini.
Kemudian sekarang bola ada di pemerintah.
Apakah pemerintah bisa menerima ini?
Kemudian ya silahkan melanjutkan.
Untuk disahkan segera.
Atau tidak. Tapi Anda harus ingat bahwa siapa saja mereka yang menginisiasi revisi Undang-Undang KPK ini.
Jadi ada sekitar 6 orang anggota DPR yang kesemuanya berasal dari partai pendukung pemerintah.